Nationwide dan bertujuan untuk mengoptimalkan upaya dan aksinya.
Kita sedang berada di kawasan Macini Sombala of Indonesia atau MOI, yaitu salah satu tempat.
gambaran suka cita masyarakat bugis makassar ketika menyambut panen raya
kirasai ase ban tak malum rae
Penuh kebahagiaan kami bisa berkumpul di acara.
Selanjutnya hadirin, masih dalam rangkaian acara Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan Sulawesi Selatan.
Kami ingin mengajak hadirin untuk menyaksikan video kompilasi kegiatan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan meliputi upaya-upaya yang telah dilakukan TPID.
Tren kenaikan harga atau inflasi masih terus terjadi hingga saat ini sejalan dengan meredanya pandemi COVID-19, pemulihan aktivitas ekonomi dan meningkatnya mobilitas masyarakat.
Di sisi global, dampak perkembangan geopolitik dari perang Rusia dan Ukraina telah menyebabkan disrupsi rantai pasok global yang mendorong kenaikan harga komoditas termasuk energi.
Risiko tekanan inflasi tahun 2022 diperkirakan lebih tinggi yang disebabkan oleh risiko imported inflation, perbaikan konsumsi masyarakat, dan kondisi cuaca yang tidak stabil.

Pengendalian inflasi daerah di wilayah Sulawesi, Maluku, dan Papua telah melakukan berbagai upaya untuk mewujudkan inflasi yang rendah dan stabil melalui 7 program unggulan.
pemilihan inflasi tahun dua ribu dua puluh dua tidak akan berpotensi mengganggu produksi dan distribusi
pemilihan inflasi tahun dua ribu dua puluh dua tidak akan berpotensi mengganggu produksi dan distribusi
pemilihan inflasi tahun dua ribu dua puluh dua tidak akan berpotensi mengganggu produksi dan distribusi

Pada High Level Meeting TPID terkait data pasokan, harga dan kebutuhan sebagai komitmen Pemda dalam mendukung KAD. Kemudian dukungan untuk ketahanan pangan daerah juga terus.
pemilihan inflasi tahun dua ribu dua puluh dua tidak akan berpotensi mengganggu produksi dan distribusi
Hilir, memfasilitasi penjualan petani dengan platform digital GrabMart dan keranjang belanja. Pembekalan pelatihan pengolahan produk turunan juga diberikan kepada kelompok wanita tani. Selain itu,
pemilihan inflasi tahun dua ribu dua puluh dua tidak akan berpotensi mengganggu produksi dan distribusi
Salam sinergi yang tentu saja akan memperkuat inflasi pangan di Sulawesi Selatan.
Kami persilakan untuk kembali ke tempat.
Selanjutnya kita akan menyaksikan penandatanganan optimalisasi jalur distribusi melalui digitalisasi dan fasilitasi off-taker.
Ini adalah sinergi dalam program SIPEPA, yaitu optimalisasi pemanfaatan jalur distribusi toko retail Sulawesi Selatan.
Dilakukan dengan penandatanganan nota kesepahaman antara Bulog Kanwil Sulselbar dengan Paguyuban SRC Sulawesi Selatan.
Kami mengundang kepada Bapak Bahtiar, pemimpin wilayah Perum Bulog Divre Sulselbar,
Dan kami juga mengundang kepada Bapak Mapaenyong Arif.
Ketua Paguyuban SRC Sulawesi Selatan.
Kami persilakan Bapak untuk menuju ke depan.
Baik, ini adalah penandatanganan untuk optimalisasi jalur distribusi melalui digitalisasi dan fasilitasi off-taker.
Silakan Bapak boleh dibuka dan ditandatangani bersama.
Baik, kami persilakan Bapak untuk menandatanganinya.
Sambil kembali kita berikan tepuk tangan yang paling meriah, hadirin.
Kali ini kita saksikan adalah sinergi dari Perum Bulog Divre Sulselbar.
Bersama dengan Ketua Paguyuban SRC Sulawesi Selatan.
Baik, ini adalah penandatanganan nota kesepahaman.
Mengenai optimalisasi pemanfaatan jalur distribusi toko retail Sulawesi Selatan.
Rekan-rekan media, kami persilakan untuk pengambilan gambar.
Dan kembali kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Terima kasih Bapak, kami persilahkan untuk kembali ke tempat.
Selanjutnya kita akan menyaksikan penandatanganan kerjasama antar daerah.
Kerjasama perdagangan komoditas pangan antar daerah.
Yaitu penandatanganan antar usaha pelaku bawang merah Sulawesi Selatan.
Ude Rebi selaku pemasok.
Dengan pelaku usaha UD Cindy Gorontalo sebagai penerima.
Juga penandatanganan antara pelaku usaha telur ayam Kabupaten Maros PT Inti Tani.
Dengan pelaku usaha di Makassar, distributor Pinky sebagai penerima.
Kami persilakan untuk mengambil tempat.
Kemudian juga akan dilanjutkan penandatanganan kerjasama.
Fasilitasi penjualan dengan platform digital GrabMart dan juga keranjang belanja.
Untuk memfasilitasi penjualan kelompok tani.
Melalui penandatanganan kesepakatan antara GrabMart dengan Gapoktan Harapan Jaya.
Dan juga keranjang belanja dengan Gapoktan Harapan Jaya.
Dan ini akan ditandatangani secara bersama-sama.
Kami persilakan untuk melaksanakan penandatanganan kerjasama ini.
Baik, dan hadirin kembali kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Ini adalah realisasi kerjasama pedagang komoditas pangan antar daerah.
Dan juga dari Kabupaten Maros.
Kami persilakan rekan-rekan media untuk pengambilan gambar.
Dan kembali kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Terima kasih Bapak-bapak.
Baik, kami persilakan untuk kembali ke tempat.
Setelah kita menyaksikan penandatanganan kerjasama antar daerah.
Kami akan menyaksikan pemberian KUR kepada UMKM komoditas pangan di Sulawesi Selatan.
Kami persilahkan, ini adalah para UMKM yang telah menerima KUR.
Dan dukungan terhadap sektor pangan juga dilakukan dari sisi pembiayaan usaha.
Dan berikut adalah UMKM yang baru saja menerima KUR sektor.
Sebagai informasi bahwa realisasi KUR pada sektor pertanian di Sulawesi Selatan sepanjang 2020.
Dari Bank Himbara telah mencapai 5,4 triliun.
Dan akan terus didorong untuk mendukung produksi pertanian di Sulawesi Selatan.
Boleh kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Ini adalah para UMKM yang telah menerima dukungan KUR.
yang tentu saja akan bermanfaat untuk menimbulkan kembali ke tempat yang lebih baik untuk kita menerima kur

Terima kasih, kita beri silakan untuk kembali ke tempat.
Hadirin, boleh kita berikan tepuk tangan.
Untuk sinergi yang sangat luar biasa.
Kita saksikan bersama-sama hari ini.
Sambutan-sambutan yang mana.
Sambutan dari Gubernur Provinsi.
Dan Perkebunan Sulawesi Selatan.
Bapak Insinyur Haji Imran.
Jausi MPD. Kami persilakan.
Boleh kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
dan kalau breda tetap diberikan
Warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua.
Sebelum saya membacakan secara lengkap sambutan Bapak Gubernur Sulawesi Selatan.
Dalam rangka kick off program Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Untuk wilayah Sulawesi, Maluku, dan Papua.
Izinkan saya menyampaikan permohonan maaf sekaligus salam hangat dari beliau.
Yang hari ini beliau teragenda beraktivitas di beberapa kabupaten.
Izinkan saya membacakan sambutan beliau yang dikirimkan kepada kami melalui dokumen elektronik.
Yang saya hormati tentunya Bapak Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Yang mungkin insya Allah akan bergabung sebentar dengan kita.
Bapak Wakil Ketua Komisi 11 DPR RI, Pak Amir Uskara.
Bapak Kepala, Bapak Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Kepala Badan Pangan Nasional yang diwakili oleh Bapak Deputi.
Kepala Satuan Kerja Kantor Pusat dan Kantor Perwakilan Bank Indonesia.
Para pejabat yang tergabung dalam Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Provinsi Sulawesi Selatan, Pak Pangdam.
Bapak-bapak, ibu-ibu, kepala perangkat daerah Provinsi Sulawesi Selatan yang sempat hadir pada pagi hari ini.
Bapak-bapak Bupati atau yang mewakili.
Serta tamu hadirin yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu.
Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya.
Sehingga kita dapat bertemu dan bersilaturahim pada kegiatan kick-off program Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan tahun 2025.
Salawat dan salam senantiasa kita haturkan pada junjungan kita Nabiullah Muhammad SAW.
Semoga kita senantiasa berada dalam lindungannya dan berjalan di atas tuntunannya.
Selanjutnya izinkan saya mengucapkan terima kasih dan apresiasi atas terselenggaranya kegiatan ini.
Kepada seluruh stakeholder, panitia dan peserta yang mendukung suksesnya kegiatan ini.
Hadirin yang kami hormati, pada kesempatan yang baik ini.
Kami menyampaikan bahwa pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Memberikan dukungan penuh dalam menyukseskan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Dengan adanya gerakan nasional ini, diharapkan dapat memperkuat pengendalian inflasi di tingkat daerah.
Memperbaiki daya beli masyarakat dan mendorong kebangkitan ekonomi pasca pandemi.
Hal ini tentunya sejalan dengan tindak lanjut arahan dari Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Joko Widodo pada 29 September 2002 yang lalu.
Kita bersama harus kompak, bersatu, baik dari pusat, provinsi, kabupaten, kota dalam pengendalian inflasi.
Sulawesi Selatan mengalami inflasi tahunan sebesar 6,35% year on year.
Atau berada di atas inflasi nasional.
Pendorong utama inflasi September adalah komponen harga.
Yang diatur pemerintah, utamanya didorong oleh kenaikan tarif.
Angkutan pasca penyesuaian harga BBM.
Diperkirakan inflasi masih berlanjut.
Akibat pengaruh kebijakan penyesuaian harga BBM.
Sehingga kita bersama perlu memberi perhatian khususnya dalam pengendalian inflasi ke depannya.
Beberapa program pengendalian inflasi jangka pendek dan jangka panjang di Sulawesi Selatan telah dijalankan.
Bersinergi dengan tim pengendalian inflasi.
Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Hal ini membawa Sulawesi Selatan mendapatkan penghargaan sebagai TPID terbaik di tingkat provinsi wilayah Sulawesi.
Capaian ini merupakan bukti sinergitas yang baik antara pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Dan beberapa pihak terkait lainnya.
Hal ini tentunya menjadi pemacu semangat kita bersama.
Untuk terus bekerja dalam menstabilkan harga utamanya kebutuhan pokok.
Prestasi yang sangat membanggakan ini tentunya.
Jangan sampai membuat pemerintah lengah.
Untuk terus bekerja mengendalikan inflasi di Provinsi Sulawesi Selatan.
Sehingga harga-harga menjadi tetap stabil.
Dan tingkat kesejahteraan masyarakat bisa terjaga dengan baik.
Sejalan dengan program pengendalian inflasi.
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Berperan penting di tengah tren kenaikan harga.
Upaya inflasi juga perlu diperkuat.
Akibat kebijakan penyelesaian BBM.
BTT dan dana belanja wajib 2% dari DTU.
Untuk mendukung pengendalian dan penanganan dampak inflasi.
Guna menjaga daya beli masyarakat.
Sejalan dengan inisiatif GNPIP.
Yang dilaksanakan di Sulawesi Selatan pada hari ini.
Terdapat berbagai program yang tengah kami laksanakan.
Demi menjaga inflasi pangan di wilayah Sulawesi Selatan.
Mulai dari sisi hulur hingga hilir.
Terdapat program mandiri benih yang merupakan program pembagian benih unggul.
Pada 100.000 hektar sawah di Sulawesi Selatan.
Secara nyata telah meningkatkan produktivitas petani Sulawesi Selatan.
Selain itu pemberian bantuan alat-alat mesin pertanian.
Melalui Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura dan Perkebunan Provinsi Sulawesi Selatan.
Juga dalam rangka mendukung kegiatan ini.
Saat ini juga tengah dilakukan upaya penguatan.
Penggunaan teknologi informasi dan komputer.
Dalam rangka penyusunan neraca pangan di kabupaten kota secara real time.
Kemudian di sisi hilir.
Bekerja sama dengan Dinas Ketahanan Pangan.
Kantor Perwakilan Bank Indonesia.
Bulog, dan instansi lainnya secara reguler melaksanakan.
Pasar pangan murah pada 6 zona utama di Sulawesi Selatan.
Sulawesi Selatan merupakan lumbung padi nasional.
Sehingga harapannya pasokan beras di Sulawesi Selatan dapat memenuhi kebutuhan nasional kita.
Dalam rangka meningkatkan pasokan ini.
Mengoptimalkan jalur distribusi retail serta mendukung program GNPIP.
Kami telah melakukan kerjasama antara Bulog dengan mitra pangan.
Sehingga penyerapan gabah di wilayah Selatan bisa terlaksana dengan baik.
Demikian yang dapat kami sampaikan pada kesempatan ini.
Semoga apa yang kita lakukan hari ini insya Allah bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gubernur Sulawesi.
Selatan Andi Sudirman Sulaiman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Insinyur Haji Imran Jausi MPD.
Kepala Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura dan Perkebunan Sulawesi Selatan.
Yang telah memberikan sambutan mewakili Gubernur Sulawesi Selatan.
Hadirin bahagia, selanjutnya bersama-sama.
Kita akan mendengarkan motivational speech Wakil Ketua Komisi 11 DPR RI.
Kepada yang kami hormati Bapak Dr. HM Amir Uskara MKes.
Boleh kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.
Yang saya hormati Pak Doni.
Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Pak Toto, Pak Jenderal.
Deputi Kepala Badan Pangan Nasional.
Yang saya hormati Pak Kadis Tanaman Pangan yang mewakili Pak Gubernur.
Para bupati, wali kota yang hadir.
Yang mewakili Ketua DPRD Provinsi Sulawesi Selatan, Ibu Risma.
Saudara saya Pak C.
Tentu pertama-tama rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa.
Alhamdulillah, semua alhamdulillah hari ini kita dipertemukan.
Dalam rangka sebuah kegiatan yang dilaksanakan untuk kepentingan pengendalian inflasi pangan.
Terutama tentu di Sulawesi Selatan.
Kenapa perlu untuk pengendalian pangan ini?
Inflasi pangan ini karena kondisi global yang terjadi saat ini memang.
Kita bisa mengatakan sangat pesimis untuk kita semua secara global.
Dan alhamdulillah kita di Indonesia ini masih diuntungkan.
Maupun tim pengendali inflasi nasional dan tim pengendali inflasi daerah.
Baik itu pemerintah pusat, pemerintah daerah, dan stakeholder.
Dalam rangka menjaga pengendalian inflasi kita.
Dan alhamdulillah kita masih terkendali secara nasional maupun regional Sulawesi Selatan.
Kalau kita bandingkan dengan beberapa negara.
Bahkan negara-negara maju seperti Amerika pun inflasinya sudah mencapai
Bahkan Inggris untuk bulan September sudah 10%.
Inflasinya sudah di atas 100% seperti Zimbabwe itu sudah 280.
Bisa dibayangkan bagaimana kondisi masyarakat dengan inflasi yang di atas 200%.
Beberapa negara-negara juga ada di atas 100.
Kemudian negara yang setara dengan Indonesia seperti Turki sudah
Dan beberapa negara dengan tingkat inflasi yang sangat tinggi.
Makanya saya kira kita di Indonesia dan tentu di Sulawesi Selatan.
Supaya kondisi penyediaan pangan bisa kita jaga.
Saya kira dengan kehadiran Pak Kadis Tanaman Pangan.
Kemudian bagaimana supaya rantai distribusi tadi kita sudah saksikan.
Sehingga menjaga supaya harga sampai di masyarakat tidak terlalu tinggi.
Ini semua adalah cara yang saya kira tidak ada di negara lain.
Dan ini kita harus berikan apresiasi kepada Bank Indonesia.
Kami kemarin dalam sebuah meeting di Washington bersama Pak Gubernur BI.
Menyampaikan ini dan ini hanya ada di Indonesia.
Tidak ada bank sentral yang turun seperti ini.
Ini saya kira sesuatu yang menjadi kreativitas yang dilakukan oleh Bank Sentral.
Dalam posisinya sebagai sebuah lembaga yang independen.
Tapi tetap punya peduli terhadap kondisi-kondisi real yang ada di masyarakat.
Dan itu sekalipun bukan tugas utamanya.
Tapi dengan melakukan koordinasi dalam pengendalian inflasi.
Saya kira ini sebuah tugas mulia Pak Doni.
Yang insya Allah akan membawa keberkahan untuk Bank Indonesia.
Kalau kita lihat yang terjadi di Sulawesi Selatan,
Dengan kerjasama yang dilakukan antar daerah di internal Sulawesi Selatan.
Kemudian lintas daerah dengan beberapa provinsi.
Yakin dan percaya kondisi ketersediaan pangan ini bisa kita jaga.
Karena terutama untuk kemiskinan, kontribusi pangan itu sampai 70.
Jadi kontribusi pangan untuk kemiskinan 73.
Sehingga kalau misalnya harga pangan tidak terkendali.
Pasti yang paling merasakan adalah kelompok masyarakat miskin kita.
Dan ini tentu menjadi perhatian kita semua.
Terutama tentu pemerintah pusat dan pemerintah Sulawesi Selatan.
Karena kita berharap daya beli masyarakat kita di Sulawesi Selatan ini bisa terus terjaga.
Kalau kemarin memang kita dalam APBN kita sepakati inflasi di 3 plus minus 1%.
Tapi kondisi inflasi kita sampai saat ini sudah 5,9.
Itu juga saya kira sudah sangat bagus.
Karena perkiraan beberapa negara.
Bahkan lembaga-lembaga internasional.
Memperkirakan inflasi kita bisa 6 sampai 7%.
Jadi kalau kita bisa tahan di bawah 5, saya kira ini sudah sebuah prestasi.
Tapi apa pun itu sekali yang penting adalah bagaimana supaya masyarakat kita.
Itu bisa terjaga terutama dalam daya beli.
Karena kalau misalnya daya beli masyarakat kita terutama yang di
Kalau di bahasanya BPS miskin ekstrim.
Saya sekali lagi menyampaikan apresiasi ke Pak Doni.
Dan apresiasi kepada Gubernur Bank Indonesia serta seluruh jajaran yang hadir hari ini.
Saya dapat info Pak Cik punya kedatangan tamu dari seluruh Sulawesi, Maluku, dan Papua.
Selamat semua, insya Allah kita dengan kerjasama ini bisa menjaga inflasi kita di Sulawesi, Maluku, dan Papua.
Dan itu akan memberikan kontribusi terhadap inflasi nasional.
Sekali lagi selamat, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini insya Allah mendapat keberkahan dari Allah.
Wakil Ketua Komisi 11 DPR RI.
Dan hadirin, seperti yang dikatakan Bapak Amir Uskara bahwa kita harus bersama-sama.
Menjaga kondisi dan juga produksi pangan untuk bersama-sama menjaga inklusi pangan di Indonesia.
Tentu saja ini juga sama dengan menindaklanjuti arahan dari Presiden Republik Indonesia.
Dalam Rakornas Pengendalian Inflasi 2000.
Untuk menguatkan sinergi inflasi terutama yang bersumber dari sisi supply.
Sebagai respon terhadap tingginya resiko inflasi kelompok pangan yang bergejolak.
Dan selanjutnya hadirin, kita juga akan bersama-sama mendengarkan Leaders Talk.
Kepala Bapanas yang dalam hal ini diwakili oleh Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan.
Bapak Dr. I Gusti Ketut Astawa Esos MM.
Kepada Bapak kami silakan, hadirin boleh kita berikan sambutan tepuk tangan yang paling meriah.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan dan mudah-mudahan kita sehat selalu.
Sebelum saya menyampaikan Leaders Talk.
Kebetulan mestinya Pak Kepala Badan Pangan Nasional yang hadir, Pak.
Kebetulan beliau ada kesibukan dan harus rapat dengan Bapak Menteri Dalam Negeri.
Sehingga saya mewakili, mudah-mudahan tidak mengecewakan.
Dan salam hormat dari Bapak Kepala Badan, salam hangat.
Baik Bapak Ibu, saya ingin menyampaikan beberapa hal saja terkait dengan
Karena menyangkut gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Maka mesti kita mengetahui dulu bagaimana kondisi pangan kita.
Nah, kalau boleh saya tayangkan di belakang.
Kalau boleh teman-teman, saya bawa tayangan, kebetulan bekal yang diberikan oleh Pak Arif adalah
Tayangan ini harus saya sampaikan.
Di mana kita sudah membuat satu prognosa.
Artinya ada beberapa kondisi pangan kita.
Kalau kondisi pangan kita rata-rata kalau beras itu sudah sampai posisinya adalah 88 hari.
Artinya ketahanan pangan untuk beras kita 88 hari.
Kemudian untuk jagung di 52 hari.
Kemudian kedelai 7 hari.
Ini yang sangat perlu kita perhatikan bahwa.
Kalau di daerah Jawa, di daerah pengrajin tahu tempe.
Maka kedelai menjadi fungsi.
Menjadi komoditas yang sangat diperlukan.
Kemudian kalau bawang merah masih 39 sebulan ketahanan pangan kita.
Kemudian cabai besar 12 hari.
Kemudian saya lanjutkan daging lembu 82 hari.
Daging ayam ras 62 hari.
Kemudian telur ayam ras 3 hari.
Dan terakhir minyak goreng 77 hari.
Kalau kita berbicara resesi pangan, mudah-mudahan tidak.
Namun demikian, sebagaimana arahan Bapak Presiden,
Kita tidak boleh terhenyak.
Terpaku dengan bahasa apa namanya batu.
Kayu dan batu hidup di Indonesia.
Kita harus mulai bergerak.
Mulai sama-sama, bersama-sama.
Yakinkan bahwa kita harus bersama-sama berusaha.
Karena kalau kita terpaku dengan kayu dan batu jadi tanaman itu berbahaya.
Seolah-olah semua daerah kita subur.
Padahal kondisi real di lapangan adalah ada daerah surplus, ada daerah defisit.
Nah, ini menjadi kendala, menjadi problem.
Tatkala di daerah defisit ini harganya pasti naik.
Kemudian di daerah surplus harganya pasti turun.
Ini yang menjadi peran kita bersama, peran pemerintah, peran BI dan kami.
Pak Arief menyampaikan rasa terima kasih yang tinggi kepada BI.
Yang sudah menginisiasi gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Karena tatkala kita melihat petanya.
Di situ ada daerah surplus misalkan Sulawesi.
Surplusnya adalah salah satunya adalah beras, cabai.
Ini surplus sana. Gorontalo surplusnya adalah jagung.
Tapi di tempat lain dia minus, dia defisit.
Ini menjadi problem yang mendasar sehingga.
Gerakan nasional pengendalian inflasi menjadi sangat penting.
Ada beberapa hal kondisi yang ingin kami sampaikan.
Terkait dengan stok harga.
Kalau stok sendiri, kalau kita berbicara cadangan pangan.
Maka ada 5 jenis cadangan pangan.
Cadangan pangan pemerintah provinsi.
Cadangan pangan pemerintah kabupaten kota.
Cadangan pangan pemerintah desa.
Dan cadangan pangan masyarakat.
Ini harus kita kendalikan dengan baik.
Yang baik adalah pemerintah harus memiliki cadangan yang wajar.
Kalau pemerintah tidak memiliki cadangan pangan yang wajar.
Karena apa? Akan dikendalikan oleh spekulan-spekulan.
Oleh karena itu, kami sedang mengupayakan bagaimana.
Teman-teman Bulog kemarin hari Kamis sudah kita kumpul juga.
Bagaimana bisa menyerap, memenuhi kebutuhan cadangan pangan pemerintah kita.
Karena pemerintah harus menguasai dan mengelola cadangan pangan.
Sebagai amanah Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang pangan.
Itu poin yang pertama yang ingin kami sampaikan.
Nah, kedua, kalau melihat dari stok pangan di Bulog dan BUMN,
Maka pada saat ini Bulog memiliki hanya sekitar 700-an.
Mudah-mudahan saya dikoreksi nanti, sekitar 700 ribu ton beras.
Dan ini akan digunakan untuk KPSH dan lain sebagainya.
Tanpa ditambah, ini sangat tipis cadangan pangan pemerintah kita.
Khususnya di bidang beras.
Lain-lainnya itu kita tidak memiliki cadangan pangan sebenarnya.
Oleh karena itu kami sedang menata dengan pembenahan Perpres cadangan pangan.
Yang sudah ada di Bapak Presiden, maka tiga yang poin pertama kita tata terlebih dahulu.
Kemudian kita akan tata berikutnya sehingga beras, jagung, kedelai ini harus dimiliki.
Dan dikuasai oleh Bulog nantinya untuk mengendalikan harga.
Bapak Ibu mungkin sudah tahu sekarang kedelai harganya mungkin di lapangan sudah 14.000.
Padahal dulu kemarin nggak sampai segitu.
Ini harus kita jaga dan kita tidak boleh biarkan.
Oleh karena itu ke depan kita berharap juga Bulog bisa menata kembali.
Mengendalikan kembali dan bila perlu mengimpor kembali.
Di samping saya termasuk orang yang ingin mengutamakan produk dalam negeri.
Maka pada kesempatan ini juga mendorong teman-teman pertanian.
Agar juga memperkuat bagaimana produksi kedelai kita bisa kita tingkatkan.
Karena bagaimanapun kita tidak bisa juga bergantung dengan produksi luar negeri.
Oleh karena itu dorongan-dorongan untuk produksi di dalam negeri perlu kita kuat.
Nah, kemudian ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan.
Kalau kita melihat tingkat inflasi, sudah diketahui semua bahwa tingkat inflasi kita mencapai 5,95 secara nasional.
Nah, ini mungkin perlu kita kendalikan bagus, apa namanya, secara menyeluruh.
Sehingga jangan sampai tingkat inflasinya melebihi pertumbuhan ekonomi kita.
Sehingga kita bareng-bareng untuk bergerak bersama dengan prinsip Abulo Sibatang.
Dengan kebersamaan kita bisa mengendalikan sekaligus menurunkan tingkat inflasi sesuai yang kita inginkan.
Ini kita harus gerak bareng-bareng.
Dan beberapa hal yang juga ingin kami sampaikan.
Bagaimana kami Badan Pangan bersama-sama dengan teman-teman daerah, bersama-sama dengan stakeholder terkait.
Yang pertama, mobilisasi dari surplus ke defisit.
Kemudian melakukan gelar pangan murah bersama-sama.
Dan yang terakhir juga kami sedang menyiapkan pengendalian harga.
Sehingga harga-harga bisa kita tata dengan baik dengan harga acuan.
Sehingga menjadi acuan oleh semua pihak dalam rangka melakukan transaksi di bidang perdagangan.
Saya kira ini poin-poin penting yang harus kami sampaikan.
Sebagaimana arahan dari Bapak Kepala Badan Pangan.
Dan mengingat ini kita bertemu di sini.
Dan ini kedua kalinya kami menghadiri gerakan sejenis.
Kami pertama di Sumatera Barat.
Dan ini kedua saya bisa hadir juga di tempat yang berbahagia ini.
Saya kira gerakannya sangat masif bisa kita lakukan.
Bapak Ibu pelaku usaha, Bapak Ibu pemerintah semua.
Harus bahu membahu untuk mengendalikan.
Karena bagaimanapun kalau harga terlalu tinggi akan berdampak pada harga yang lain.
Inflasi tinggi berdampak pada harga lain.
Sehingga pada akhirnya untungnya juga kecil sebenarnya.
Ujung-ujungnya akan merusakkan atau menyusahkan masyarakat.
Oleh karena itu, pemerintah dalam hal ini berkewajiban untuk menjaga agar inflasinya terkendali dengan baik.
Dengan prinsip yang kita kembangkan.
Artinya petani juga harus sejahtera.
Karena selama ini sebelum ada badan pangan masing-masing.
Kalau kata saya di perdagangan dulu, ngejarnya harga murah di konsumen, Pak.
Kalau teman-teman di pertanian pasti ngejarnya petani harus tinggi-tinggi kan begitu, Pak.
Nah, dengan adanya badan pangan, mari kita wajarkan.
Sehingga sekali lagi prinsip petani sejahtera harus kita kedepankan juga.
Kemudian prinsip pedagang untung yang wajar juga harus kita jaga.
Bagaimana kita bisa menjaga konsumen menjadi tersenyum juga.
Mungkin demikian yang bisa kami sampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan.
Bapak Dr. Igusti Ketut Astawa Esos MM yang telah mewakili Kepala Bapanas.
Dan hadirin bahagia, masih dalam rangka Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan Sulawesi Selatan.
Perlu kami informasikan bahwa gerakan ini memiliki 7 program unggulan yang dapat diimplementasi.
Yaitu yang pertama adalah optimalisasi anggaran KL dan juga Pemda untuk operasi pasar, ketersediaan pasokan, dan stabilisasi harga serta menjaga daya beli.
Yang kedua adalah perluasan kerjasama antar daerah yang juga telah kita saksikan bersama-sama penandatanganan seremonialnya.
Kemudian yang ketiga adalah optimalisasi stabilisasi.
Produksi pangan strategis melalui subsidi akut.
Kemudian yang keempat adalah memperkuat ketahanan.
Kemudian yang kelima yaitu peningkatan pemanfaatan alsintan dan juga saprotan dalam rangka mendukung pengembangan klaster pangan secara end-to-end. Yang keenam yaitu
Penguatan infrastruktur TIK, digitalisasi data dan juga informasi pangan.
Kemudian yang ketujuh adalah pemanfaatan koordinasi dan juga komunikasi.
Untuk menjaga ekspektasi dan juga inflasi dalam bentuk high level meeting TPID.
Tentu saja kita harapkan dengan 7 program unggul ini akan mengoptimalkan upaya.
Dan juga aksi nyata stabilisasi harga pangan dan juga mendorong produksi.
Guna meningkatkan ketahanan pangan di Indonesia, terkhusus di Sulawesi Selatan.
Hadirin bahagia, selanjutnya kita masih akan melanjutkan rangkaian acara ini.
Dengan bersama-sama mendengarkan Leaders Talk Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Yang kami hormati Bapak Doni Primanto Juwono, kami silakan.
Hadirin, bisa kita berikan sambutan tepuk tangan yang paling meriah.
Yang saya hormati Wakil Ketua Komisi 11 DPR RI, Bapak Dr. Amir Uskara.
Menteri Pertanian yang akan hadir nanti.
Gubernur Provinsi Sulawesi Selatan yang diwakili oleh Pak Kadis.
Yang saya hormati juga Kepala Badan Pangan Nasional yang diwakili.
Oleh Pak Deputi, Pak Gusti Ketut Astawa.
Dan tentunya yang saya hormati Pak Pangdam Hasanuddin, Pak Mayjen Dr. Toto Imam Santoso.
Dan juga hadir Pak Marsma Edward Sriwisnu, Ir Kopsau 2 ya Pak ya.
Dan tentunya Ketua DPRD yang diwakili oleh Bu Risma.
Terima kasih Bu Risma telah hadir.
Bapak Ibu Bupati, Wali Kota yang hadir.
Dan seluruh pimpinan daerah dan tentunya seluruh SKPD yang ada di Provinsi Sulawesi Selatan.
Dan rekan kami Pak Kausa Iman Karana, Kepala Perwakilan Bank Indonesia Sulawesi Selatan yang membawahi Sulampua, Pak. Jadi
Dan juga tentunya teman-teman kami dari kantor pusat yang hadir.
Dan saya tidak bisa sebut satu-satu, dan seluruh rekan-rekan saya.
Kepala Perwakilan dari Sulampua yang hadir juga.
Dan tentunya pimpinan OJK Sulawesi Selatan yang juga hadir.
Dan teman-teman perbankan dan teman-teman semua.
Karena ini siang Pak, saya izin ngasih pantun Pak, supaya agak melek dikit Pak.
Jadi kuliner Makassar disantap dengan kuah.
Talu basah paling favorit untuk dimakan.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan.
Tentunya kembali saya mengajak Bapak dan Ibu sekalian mengucapkan puji dan syukur.
Kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena siang hari ini kita hadir di Gerakan Nasional.
Pengendalian inflasi pangan di Provinsi Sulawesi Selatan.
Saya tadi tanya sama Pak Amir Oskara, kalau Sulawesi Selatan itu selalu berbau Itali katanya.
Ternyata Mancini itu artinya melihat ya Pak ya.
Jadi terima kasih sekali dan tentunya pertemuan kita siang hari ini sangat penting.
Saya sangat terharu sekali ketika Pak Pangdam tadi menerangkan inflasi lebih pintar dari orang BI, Pak Pangdam.
Dan siang hari ini juga.
Saya rasa semua yang hadir pada siang hari ini tuh menunjukkan betapa kuat koordinasi.
Karena Pak Presiden, kebetulan saya hadir, Pak Kadis pada waktu itu juga semua menteri dipanggil.
Harus melakukan extraordinary, Pak.
Jadi tadi kenapa TNI juga AD turun, AU turun ya Pak ya.
Moga-moga juga nanti Pak Polisi turun ya, Pak Pangdam dan lain semuanya semua.
Jadi ini adalah siang hari ini adalah bukti nyata bahwa kita hadir di sini.
Dan tentunya saya mewakili Bank Indonesia sangat bahagia Pak Amir Oskara.
Karena yang ngasih dana ini Pak Amir Uskara, Pak.
Dan tentunya memang yang disampaikan Pak Amir tadi sangat penting.
Karena tugas BI itu hanya kalau kita bilang adalah demand side.
Jadi nanti ini adalah pasokan.
Karena tentunya ini akan bisa menurunkan daya beli dan berikutnya ke kesejahteraan masyarakat.
Dan tentunya tadi Pak Amir Uskara sudah sangat tepat menyampaikan.
Di dunia luar sana, Pak, proyeksi inflasi kita itu sampai 7%, Pak.
Oleh karena itu, kita harus sama-sama Pak bisa menurunkan itu di bawah itu.
Karena dulu Pak, sebelum era 5 tahun ke belakang, inflasi itu selalu 5 Pak.
Nah, sekarang kan kembali lagi ke 6 dan 7.
Nah, ini yang kita harus sama-sama bahu-membahu, Pak, untuk bisa menurunkan inflasi ini.
Dan tentunya yang paling kita gembira itu ya walaupun inflasi itu kan menunjukkan kalau ada pertumbuhan ekonomi itu pasti ada inflasi, Pak.
Nah, jadi di satu sisi memang ekonomi kita lagi tumbuh, Pak.
Jadi ini suatu apa? Kalau saya bilang suatu mukjizat.
Di negara lain ekonominya tidak tumbuh, malah stagnasi.
Nah, ini yang suatu mukjizat buat kita.
Karena memang ekonomi Indonesia itu ditumpu dari konsumsi, Pak.
Karena mobilitasnya udah bagus, makanya konsumsinya yang akan terus meningkat.
Jadi inilah tentunya kita harus menjaga nih momentum pertumbuhan ini dengan menjaga inflasi tadi.
Nah, ini yang memang dua hal yang percuma, Pak.
Nanti pertumbuhan ekonomi triwulan 2 kan 5,4 ya Pak Amir ya.
Kalau inflasinya nanti bisa lebih dari 10, berarti kan minus, Pak.
Jadi ini yang kita bersama-sama.
Apa namanya, ikut untuk membangun itu, Pak.
Nah, tentunya kami, Pak, dari Bank Indonesia sedikit melaporkan apa yang kita lakukan, Pak.
Jadi Bank Indonesia tentunya untuk menahan inflasi ini, Pak.
Kemarin kami kalau di Bank Indonesia itu Pak Amir sudah pasti tahu karena setiap bulan harus lapor Pak Amir, Pak Pangdam, Pak Irkopsau dan Bapak Ibu sekalian.
Kita itu ada rapat Dewan Gubernur bulanan, Pak.
Nah, tentunya itu kemarin yang bulan Oktober untuk menurunkan inflasi kita mencoba untuk menaikkan suku bunga, Pak.
Basis point atau 0,5%.
Nah, ini kita sebut sebagai suatu yang front loaded, preemptive, forward looking.
Dan tentunya itu untuk menurunkan ekspektasi yang 7% tadi, Pak.
Jadi kalau orang tuh menganggap inflasi akan naik itu ekspektasi.
Jadi kita berusaha untuk overshooting ekspektasi itu kita turunkan ke bawah, Pak.
Nah, ini yang Bapak Ibu supaya kita juga menjaga kestabilan nilai tukar, Pak.
Karena nilai tukar itu mengakibatkan imported inflation, Pak.
Inilah yang salah satunya yang kita coba kita jaga.
Supaya bahan-bahan impor kita juga tidak tinggi.
Dan tentunya Bapak Ibu sekalian tadi juga sudah disebut MC.
Beberapa hal yang kita lakukan kerjasama dengan pemerintah daerah antara lain.
Itu juga optimalisasi penggunaan belanja yang tidak terduga.
Kemudian juga ada kita juga membantu menjaga pasokan.
Kelancaran distribusi barang dan penguatan ketahanan pangan.
Dan tentunya yang saya apresiasi.
Ini tadi dilaporkan juga kepada Pak C dengan tema Abulu Sibatang tadi.
Jadi saya rasa ini adalah artinya kira-kira mewujudkan sinergi dan kolaborasi. Ya.
Dan tentunya Pak C dan teman-teman yang ada di sini, dan termasuk Pak Pangdam.
Juga pemerintah daerah sudah bahu-membahu untuk membuat program.
Dari hulu saya lihat ada cocok tanam cabai.
Ada Rewako Petani Pintar tadi ya. Dari hilir juga ada urban farming dan lain sebagainya.
Dan ini banyak sekali beberapa program yang dilakukan oleh pemerintah Sulawesi Selatan bersama BI.
Dan tentunya juga saya apresiasi kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan, Pak Kadis.
Beberapa program KAD, pasar murah, dan lain sebagainya.
Dan tentunya pada kesempatan yang baik ini.
Selamat ya kepada Pak Gubernur yang memperoleh TPID terbaik.
Tentunya juga beberapa kota seperti kalau tidak salah Makassar ya Pak ya, Parepare.
Kemudian Selayar dan Pangkep juga cukup baik.
Mungkin itu Bapak Ibu sekalian, tentunya kita berharap acara seremonial ini kan.